Timnas Indonesia dijadwalkan akan menjalani laga persahabatan internasional.
Melawan salah satu negara Afrika, Burundi.
Dikutip dari laman resmi PSSI, PSSI memastikan Stadion Patriot Candrabaga Bekasi.
Sebagai venue laga FIFA Matchday melawan Burundi pada 25 dan 28 Maret 2023.
Burundi saat ini menempati peringkat 141 FIFA dan Indonesia masih berada di peringkat 150.
Tim asuhan Sintayong ini juga akan diperkuat pemain yang berlaga di luar negeri.
Seperti Jordi Amat, Sandy Walsh, Elkan Baggott, Saddil Ramdani, dan Pratama Arhan.
Pada edisi terakhir FIFA Matchday September tahun lalu,
Indonesia dua kali meraih kemenangan saat melawan Curaçao dengan skor 3-2 dan 2-1.